Memulihkan kepercayaan publik setelah terganjal kasus hukum.
Menjadi prioritas Perusahaan Umum Daerah Pembangunan Saranajaya.
Memperoleh sertifikasi standar manajemen mutu atau SMM.
Dan standar manajemen anti penyuapan atau SMAP adalah beberapa upaya yang dilakukan.
Dengan semangat pembenahan, Saranajaya memiliki 5 program prioritas di tahun 2020.
Pembangunan fasilitas pengolahan sampah antara atau FPSA.
Mengembangkan hunian vertikal yang terintegrasi dengan tata ruang kota.
Melakukan pembangunan jembatan Park and Ride.
Mengembangkan kawasan Transit Oriented Development atau TOD modern.
Dan melakukan perubahan badan hukum.
Beberapa implementasinya adalah melanjutkan pengembangan kawasan nuansa Cilangkap.
Azraya Lebak Bulus, Nuansa Pondok Kelapa, Situ Gintung.
Serta memulai proyek Tebet dan kawasan di dekat Taman Mini Indonesia Indah.
Adalah perusahaan properti berbentuk badan usaha milik daerah atau BUMD.
Yang dimiliki pemerintahan provinsi daerah khusus ibu kota Jakarta.
Perumda Pembangunan Saranajaya sendiri berkomitmen untuk menjaga.
Mengkonservasi, dan membangun untuk Indonesia lebih baik.
Bagi sebuah usaha yang terjerat kasus.
Hukum tentu.
Sangat sulit dan berat untuk memulihkan kembali citranya.
Apalagi bila usahanya itu adalah badan usaha milik.
Kasus korupsi yang merugikan negara. Nah, bagaimana?
Seperti Saranajaya ini untuk pulih kembali, khususnya citranya dan juga untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat kepada perusahaannya.
Inilah yang harus kita ketahui.
Insight with Desi Anwar kali ini bersama Direktur Utama Perumda Pembangunan Sarana Jaya, Agus Himawan.
Untuk mengetahui apa kira-kira cara-cara untuk memulihkan kembali citranya.
Mengembalikan kepercayaan masyarakat dan tentu saja mengembangkan bisnis usahanya.
Supaya sukses di tahun-tahun yang terus terang saat ini masih cukup sulit.
Ya Pak Agus ya, kita 2 tahun terakhir ini kena imbas COVID tentu saja.
Dan saat ini juga kena krisis ekonomi dunia.
Tapi yang paling penting lagi beberapa tahun terakhir ini nightmare ya.
Mimpi buruk bagi sebuah
BUMD milik Provinsi DKI Jakarta ketika mantan dirutnya terkena kasus korupsi.
Sampai saat ini bagaimana situasinya dan imbasnya terhadap baik citra maupun performa dari Saranajaya itu sendiri, Pak Agus?
Baik, terima kasih Ibu Desi.
Jadi memang di kami pada saat kami masuk ke Saranajaya ini.
Kami melakukan langkah awal, melakukan konsolidasi pembenahan internal.
Ini karena yang kita hadapi adalah masalah-masalah.
Hukum tentunya kami banyak berkoordinasi di dalam penanganan penyelesaian perkara ini dengan aparat penegak hukum.
Dan banyak kita dibantu oleh jaksa pengacara negara dari Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta maupun dari BPKP.
Dan langkah konsolidasi internal yang kita lakukan ini adalah satu.
Tentunya kita adalah yang kita lakukan adalah menaikkan tentunya moral dan semangat dari karyawan itu sendiri.
Itu yang paling utama.
Dan itu yang menjadikan.
Merupakan aset bagi perusahaan, tentunya mereka harus kita beri semangat dan kita beri motivasi lagi.
Dan kita sudah melakukan pembenahan itu dalam beberapa hal.
Itu satu, kita sudah menerapkan sistem manajemen anti penyuapan.
Dan sudah diintegrasikan dengan whistleblowing system yang ada di Pemprov DKI Jakarta dan whistleblowing system yang ada di KPK langsung.
Kemudian kita juga sudah menerapkan sistem manajemen mutu.
Dan kemudian kita sudah menerapkan juga sistem manajemen risiko.
Dan alhamdulillah semuanya sudah memperoleh sertifikat ISO ya untuk ininya.
Dan kemudian yang tidak kalah pentingnya adalah kita melakukan proses evaluasi terhadap seluruh SOP yang ada di perusahaan kami dalam menjalankan proses bisnis itu tersendiri.
Dan ini kita dibantu secara dukungan penuh, memperoleh dukungan penuh dari Kejaksaan Tinggi dan KPK.
Bahkan proses pengadaan lahan yang menjadi core business kita pun itu memperoleh.
Sempat dipaparkan SOP ini di hadapan KPK dan peroleh appreciate lah dari KPK untuk ini ya.
Dan kami sempat menjalankan moratorium untuk pengadaan lahan hampir 1,5 tahun.
Dan alhamdulillah dimulai di akhir penghujung 2022 ini.
Sudah kita cabut moratorium itu dan kita sudah melakukan kembali pengadaan lahan setelah kami melakukan konsolidasi tersebut.
Dan yang tidak kalah penting juga kita adalah melakukan pembenahan.
Dari struktur organisasi kita juga.
Termasuk meningkatkan kompetensi daripada
Karyawan itu sendiri.
Dan itu yang kita lakukan, termasuk kita melakukan pembenahan evaluasi-evaluasi kerjasama.
Yang banyak proyek-proyek yang terhambat selama masa pandemi dan COVID ini.
Jadi cukup banyak yang dilakukan.
Perlu kita ketahui bahwa saat ini wawancara ini dilakukan di salah satu proyek yang ditangani oleh Saranajaya.
Ini di Pondok Kelapa, makanya ini kita dekat Halim ya.
Jadi ada mungkin kita akan mendengarkan pesawat.
Traffic pesawat di Halim itu.
Ya di Halim ini, tapi mudah-mudahan tidak akan mengganggu.
Tapi Pak Agus, ini kan cukup kasus ini dari tahun 2018 ya kalau tidak salah.
Dan pembenahan ini dilakukan persisnya pada tahun, dari tahun berapa ke berapa?
Dan apakah sekarang sudah tuntas semua konsolidasi internal ini?
Semua SOP ini sekarang sudah berjalan.
Baik, pembenahan ini dimulai sejak di posisi awal April 2021.
Ini sudah selesai.
Bahkan kita sudah melakukan pemulihan keuangan korporasi hampir 600 miliar.
Dan ini sudah kita sudah dalam bentuk konversi aset-aset termasuk salah satu penyelesaian bentuk penyelesaian tersebut.
Dan ini sudah dibantu sepenuhnya oleh dari tim Jaksa Pengacara Negara Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta dan tentu juga dari BPKP.
Dan untuk proses terhadap evaluasi proses bisnis ini sudah selesai semuanya.
Sudah selesai semua.
Dan proses hukum sudah berjalan semestinya.
Ini lembaran baru lah.
Anggaran baru untuk pemulihan Saranajaya.
Tapi terhadap proses hukumnya masih pada beberapa berjalan ya.
Karena memang ada beberapa kasus yang.
Ya, ini masih ongoing ya.
Karena ternyata ada beberapa kasus lagi yang.
Tapi yang pada intinya semua dari segi aspek good governance, Pak Agus sudah cukup percaya diri bahwa ini tidak akan terjadi lagi, tidak akan terulang lagi.
Iya, insya Allah kita tidak akan mengalami hal yang serupa lagi.
Tapi ini kan ada pelajaran ya.
Apa lessons learned-nya, Pak Agus, supaya tidak terjadi lagi?
Tapi apa kira kira kesalahan ataupun kehilafan atau yang terjadi sehingga kasus ini ya kalau bisa ke depan tidak terulang lagi.
Kuncinya memang tadi Bu, SOP yang ada di dalam satu perusahaan Bu, mekanisme tentu di dalam proses bisnis itu sendiri.
Dan ini sudah kita benar-benar kita sudah mapping semua kendala-kendala yang kemarin.
Sebagai salah satu contoh mungkin dulu pengadaan lahan kita memang tidak.
Pembebasannya tidak menggunakan.
Tidak sertifikat juga due diligence tidak dilakukan secara sempurna.
Itu kemudian kalau sekarang kalau tidak sertifikat kita tidak akan melakukan pengadaan lahan ibu itu.
Salah satu yang kita lakukan perubahan yang sangat mendasar ini.
Jadi kalau sekarang semua dibuat lebih transparan.
Dan pendampingan dari awal.
Mendampingkan dari awal itu kunci ya.
Dan ini sekat-sekat itu sudah dipastikan.
Jadi Pak Agus confident ke depan Saranajaya.
Akan bisa langsung jauh lebih baik.
iya insya allah kita melangkah lebih baik
Pak Agus sendiri itu kan sudah cukup lama kan secara historis.
Merupakan bagian dari BUMD ini.
Mungkin cerita sedikit Pak Agus, khususnya mengenai Perumda Pembangunan Saranajaya.
Ini kan BUMD milik Provinsi.
Cerita sedikit sejarahnya dan apa kira-kiranya kontribusi dalam.
Ini sebuah BUMD yang fokusnya lebih ke properti.
Pembangunan seperti yang kita lihat saat ini.
Pembangunan perumahan, infrastruktur, mal dan lain sebagainya.
Bisa cerita sedikit?
Saranajaya ini sebelumnya adalah dengan nama Perusahaan Tanah dan Bangunan, Bu.

1969. 69.
Dan baru tahun 1982 berubah menjadi Pembangunan Saranajaya.
Dan ini tentunya sudah banyak yang kita berikan kontribusi kepada.
Dan kepada Pemprov DKI Jakarta.
Di antara pengembangan-pengembangan yang sudah kita lakukan tentunya adalah perumahan di Pondok Kelapa ini.
Sekarang ini adalah salah satu bagian dari wilayah yang ada di Pondok Kelapa ini.
Lebih kurang 160 hektar kita develop.
Kemudian ada yang di Cengkareng, ada sekitar 200 hektar juga.
Kemudian di Tegalalur dan apa sebagainya.
Kemudian untuk aset-aset propertinya sendiri kita juga cukup banyak, Ibu.
Itu ada Cibubur Junction, lalu kemudian ada Atrium Senen, kemudian ada Mall Pondok Kelapa Town Square, termasuk perhotelannya.
Kita ada Hotel Mercure.
Ada Hotel Veranda, kemudian ada Hotel Novotel.
Dan yang terakhir sekarang kita mengembangkan juga ada Chick Mansion di daerah Menteng.
Itu menjadi hotel butik nantinya.
Kemudian untuk perkantoran-perkantoran yang kita kelola juga cukup banyak.
Ada Saranajaya Tower sendiri, kemudian Gedung Saranajaya.
Kemudian ada Gedung Sarana J di Cikini, di Pramuka, dan ada yang di daerah Tebet juga, Ibu.
Dan ini milik Provinsi DKI.
iya milik provinsi dki
Kalau dihitung sampai saat ini.
Aset yang dimiliki taruhlah di atas buku itu ada berapa?
Apalagi kalau tidak salah ini kan harga tanah di DKI semakin lama juga semakin meningkat.
kira kira berapa sekarang
Nilai aset kita lebih kurang 6 triliun, Ibu.
Dan ini merupakan nilai perolehan Bu ya, nilai buku ya.
Belum kita lakukan revaluasi, Bu.
Jadi dari seluruh aset yang kita miliki lebih kurang sebesar itu nilainya.
Wow, jadi lumayan ya, cukup besar ya.
Dan kalau dari segi lahannya itu ada berapa hektar ya tadi?
Di sini saja Pondok Kelapa kalau tidak salah tadi katanya lebih dari 100.
Dan kita sekarang lagi mengembangkan kawasan di daerah Rorotan juga, Ibu.
Itu adalah sebagai land bank cadangan untuk land bank kita juga.
Sekarang kita sudah bebaskan hampir lebih kurang 50 hektar dari rencana 500 hektar yang akan kita laksanakan.
Ya, alhamdulillah selama di masa pandemi ini, Bu, kita tetap membantu program pemerintah.
Bahkan kita membantu melakukan vaksinasi untuk hampir 37.003 orang.
Sektor properti juga kan slowing, orang juga mungkin.
Yang terjadi pada saat COVID ini dan dampaknya terhadap bisnis Saranajaya itu sendiri.
Baik, Ibu. Jadi memang Saranajaya juga cukup terdampak, Bu, dengan pandemi tadi, Bu, COVID tadi.
Jadi memang dari pendapatan dan segala dari penjualan juga turun semuanya tentunya.
Tapi kita berusaha untuk selalu meningkatkan terus ya, dalam artian.
Kita juga kebetulan kita akan mengelola aset aset tadi, Bu.
Jadi ada yang recurring income yang bagi kita itu adalah menjadikan backbone kita di dalam selama masa pandemi ini.
Dan itu kita tentunya tetap mempertahankan okupansi rate yang ada.
Yang ada di dalam persewaan persewaan yang kita lakukan.
Dan kemudian kita juga menjaga komunikasi dengan para.
Kan pasti ada imbasnya terhadap bottom line. Itu berapa persen kira-kira penurunannya?
Kita turun cukup banyak, Bu, mungkin turun hampir sekitar 60 persenan ada mungkin.
Apalagi kita bersama juga ada kasus hukum.
Dan itu pasti memakan cukup banyak waktu dan dari segi financialnya juga.
Tapi alhamdulillah selama di masa pandemi ini, Bu, kita tetap membantu program pemerintah.
Bahkan kita membantu melakukan vaksinasi untuk hampir 37.003 orang, Bu.
Dan kita pada selama masa COVID itu membuka 5 sentra vaksin, Bu, di alat-alat produksi kita.
Bersinergi dengan mitra kerjasama kita dan tentunya dengan Dinas Kesehatan Pemprov DKI Jakarta.
Dan kita juga tidak melakukan sama sekali.
Pemutusan hubungan kerja dengan para.
Sama sekali tidak ada, Ibu.
Itu kita ambil. Tidak ada PHK sama sekali.
Sama sekali tidak ada PHK.
Ada berapa sekarang ini kalau total karyawan?
Kalau di karyawan di pusat 140, Bu.
Tapi kalau dengan anak usaha dan sebagainya mungkin sampai 600 orang.
Nah, tahun 2022 kita melihat sudah agak mulai meningkat sedikit ya.
Ada optimisme khususnya dari pasar juga dan apalagi sekarang PPKM di DKI sudah tidak ada lagi lah istilahnya.
Ini bagaimana?
Tahun yang lalu ini. Sekarang baru awal 2020.
Tahun 2022 bagaimana?
Di tahun 2022, alhamdulillah kita juga sudah banyak merealisasikan proyek-proyek termasuk.
Tentunya karena kita adalah salah satu anak perusahaan dari Pemprov DKI.
Kita selalu mendukung tentunya program dari Pemprov DKI Jakarta.
Salah satunya adalah kita merealisasikan terhadap pembangunan fasilitas pengolahan sampah antara ITF.
Jadi kita kebetulan Saranajaya memperoleh penugasan untuk wilayah layanan timur.
Dan wilayah layanan selatan.
Dan ini alhamdulillah saat ini sudah dalam proses pembentukan dalam langkah untuk kajian feasibility study-nya.
Sedang dalam review di Dinas Lingkungan Hidup.
Itu apa persisnya proyeknya?
Jadi itu adalah Jakarta ini kan dalam kondisi sampahnya luar biasa, Ibu, ini.
Dan Bantar Gebang mungkin sudah tidak akan bisa mencukupi.
Dan sesuai dengan program dari Pemprov DKI Jakarta bahwa sampah itu nanti akan dilakukan di tiap.
Ada layanan-layanan wilayah tadi.
Nah, kita membantu menyiapkan untuk pengadaan terhadap pembangunan ITF tersebut untuk dia.
Jadi mungkin satu wilayah kita bisa sekitar 1.500 sampai 1.700 ton per hari.
Oke, jadi ada berapa nanti wilayah yang dilayani?
Kebetulan di kami mempunyai dua layanan, Bu.
Kemudian dua layanan lagi dari sister company kita, PT Jakarta Propertindo.
Iya, jadi tidak lagi nanti untuk pembuangan harus bawa ke Bantar Gebang.
Jadi tiap wilayah akan memiliki tempat pembuangan sampah itu sendiri.
Nah, khusus untuk tempat pembuangan sampah ini cara bekerjanya itu nanti bagaimana, Pak Agus?
Tentunya kita menggunakan teknologi yang ramah lingkungan, Bu ya, itu yang pasti, Bu ya.
Dan kita tentunya melalui pengarahan dari Dinas Lingkungan Hidup dan dari pemerintah pusat juga.
Karena ini juga merupakan bagian dari proyek strategis nasional juga.
Oke, jadi ini tapi bukan landfill kan?
Iya, kita insinerator, Bu, anunya, Bu.
Sebenarnya bisa dikonversikan untuk jadi energi.
Betul, kita bisa menghasilkan energi listrik nantinya, Bu.
Iya, nah, ada berapa ini nanti jumlahnya? Total? Total.
Total megawatt ya Bu ya. Untuk satu wilayah mungkin di kisaran antara 30 sampai 35 megawatt.
Dan di semua wilayah nih, di Jakarta Selatan punya sendiri,
Wilayah layanan timur sama, jadi bukan berdasarkan Jakarta Selatan dan Timur.
Tapi kita wilayah layanan timur dan wilayah layanan selatan.
Wilayah timur dan selatan.
Kapan ini akan terrealisasi?
Mungkin di tahun 2025, Bu, karena saat ini sedang dalam proses pengadaan lahan dan apa sebagainya.
Nah, itu berapa besar ini dari segi anggaran proyek ini?
Kebetulan kita menggunakan konsorsium Bu ya, jadi kita menggunakan melalui seleksi bidding internasional juga.
Jadi kita satu proyek mungkin akan menelan biaya lebih kurang 3,2 triliun sampai 3,5 triliun.
Jadi BUMD ini cukup atraktif juga ya bagi para investor.
iya baik ibu
Ini kalau kita lihat ini.
tahun dua ribu dua puluh satu ini
U20 seperti saya katakan tadi kan lumayan kan cukup potensial.
Kalau khusus untuk fokus dari tahun 2022 itu sendiri, dari anggaran, dari funding ya yang untuk tahun 2022 itu berapa besar yang sudah digunakan dan digunakan untuk apa apa saja, Pak Agus?
iya baik ibu
Jadi memang di kita ini kan ada beberapa, Bu, ya.
Jadi ada yang tentunya investasi yang melalui equity kita sendiri.
Lalu kemudian investasi tentunya bersinergi dengan mitra.
Dan yang dalam bersinergi dengan mitra ini sudah banyak, Bu, kita lakukan, Bu.
Termasuk salah satunya ini adalah hunian-hunian terjangkau ini kita melakukan sinergi dengan mitra dan kita selalu mayoritas, Bu ya.
Jadi ada semacam public private public partnership juga ya?
Siapa siapa saja yang investor yang paling besar khususnya untuk Saranajaya?
Lokal atau ada internasionalnya?

kebetulan kan tuh yang properti kita masih menggunakan mitra mitra lokal

Ini kita gandeng, Bu, tentunya untuk mendevelop tanah-tanah yang masih berpotensi yang bisa kita kembangkan.
Seperti contohnya adalah ini, dan ini adalah dalam rangka mendukung Pemprov DKI adalah hunian terjangkau.
Dan ini menjadi bagian dari kegiatan strategis daerah.
Kalau di pemerintah pusat itu adalah proyek strategis nasional, kira-kira seperti itu.
Dan ini kita sudah hampir menyiapkan lebih kurang selama hampir 3 tahun ini lebih kurang hampir 2.300 unitan, Ibu.
Kita siapkan untuk ada di satu lagi di wilayah ada di Cilangkap, Ibu.
Di daerah Jakarta Timur juga untuk ininya.
Terus kemudian beberapa hal lain yang mendukung tentunya kegiatan dari perusahaan ini, kita juga mengembangkan perumahan-perumahan yang komersil dan lain sebagainya.
Oke, ini kan tanah dan pembangunan.
Nah, khusus DKI Jakarta kita ketahui ya, ini wilayah yang semakin lama semakin padat.
Kalau dari segi jumlah tanah yang available sekarang yang masih bisa.
Di develop khususnya oleh DKI ini ada berapa luasnya sebenarnya?
Saya lihat tuh di mana mana sekarang sudah diisi.
Tanah kosong yang dulu sudah ada real estate-nya, perumahannya, ada mall-nya.
Ada berapa sih sekarang sebenarnya?
Betul Bu, baik Bu. Kalau di kami Bu, Saranajaya tentunya mengembangkan, mendevelop suatu kawasan.
Tentunya mengacu pada peraturan tata ruang yang sudah ditetapkan oleh Pemprov DKI, Bu.
Dan alhamdulillah kami tidak pernah melanggar untuk hal ini.
Dan memang kita ada beberapa hal, Bu.
Untuk jangka pendek, jangka menengah, dan kemudian jangka panjang, Bu.
Jangka pendek, jangka menengah ini kita biasanya membebaskan di skala 1 hektar sampai dengan 5 hektar, Ibu.
Tapi kalau untuk jangka panjang ini menjadi bagian dari land bank kita.
Kita bisa membebaskan seperti kayak sekarang kita mendevelop di kawasan Rorotan, Bu.
Nah, ini itu bisa sampai daerah perencanaannya lebih kurang 500 hektar.
Tapi sekarang yang baru kita bebaskan lebih kurang 50 hektar, Bu.
Itu nanti akan menjadi suatu kawasan mixed use juga yang akan kita develop.
Dan mudah-mudahan ini juga dapat kita realisasikan di
Dan ini sudah mulai kita mulai di tahun 2023 mulai kita karena kita bagi lot-lot pengembangan sudah akan mulai kita lakukan.
Oke, jadi tahun 2023 ini pasti ya ini kita harapkan juga tahun di mana Saranajaya juga sudah mulai bangkit.
Dan citranya juga sudah semakin baik ya.
Dan tentu saja harus ya menyumbang terhadap kemaslahatan masyarakat DKI Jakarta yang semakin lama juga semakin padat.
Dan kebutuhan terhadap hunian itu juga semakin meningkat.
Kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, jadi kalau yang di kita untuk yang hunian terjangkau tadi kan jelas Bu, memang ada kriterianya Bu ya.
Maksimal pendapatan adalah 14 juta dan harus KTP DKI dan apa sebagainya.
Tapi kalau untuk yang hunian komersil yang kita siapkan ini memang kita membidik adalah untuk kaum milenial, Bu ya.
Tentunya itu satu.
Kita ini kita menawarkan kisaran harga antara dari 400 sampai 700.

Insight with Desi Anwar kembali bersama Direktur Utama Perumda.
pembangunan saranaja ya pak agus himawan
nah itu bukan keseluruhan pemangku
Ini membahas ya mengenai tantangan bagaimana memulihkan kembali baik citra maupun performa sebuah perusahaan yang beberapa tahun terakhir ini memang dilanda krisis.
Tadi kita sudah mendengar ya kira-kira tantangannya Pak Agus cukup lumayan, cukup besar, cukup berat.
Tapi sekarang memasuki tahun 2023 ini pada intinya optimis ya, semua akan berjalan dengan baik.
Gimana tahun 2023 ini?
Iya, baik Ibu. Di tahun 2023 ini Bu, kita sudah menyiapkan rencana bisnis di tahun kurun waktu 2023 sampai 2027.
Dan ini adalah merupakan turunan dari program Pemprov DKI Jakarta. Ada di Pemprov DKI Jakarta ada rencana pembangunan daerah, Bu, dari 2023 sampai 2026.
Di situ kita jabarkan, ya. Betul, kita jabarkan program-program Pemprov yang bisa kita membantu mendukung terhadap program-program Pemprov DKI Jakarta.
Di antaranya tentunya tadi seperti saya kami sampaikan di depan, itu kita adalah prioritasnya kegiatan strategis daerah.
Itu adalah pembangunan hunian terjangkau untuk mengejar backlog hunian.
Kebutuhannya. Ada berapa sekarang backlognya khusus untuk DKI?
di jakarta sampai dengan tahun dua ribu dua puluh satu lebih kurang hampir satu dua juta
1,2 juta backlognya ya. Nah, ini kita berupaya untuk menyediakan untuk hunian yang terjangkau.
Terus kemudian tentunya kegiatan strategis daerah lainnya.
Sudah tadi adalah pembangunan terkait.
Pengolahan sampah antara atau ITF dan beberapa kegiatan lain yang perlu mendukung program Pemprov DKI Jakarta.
Yang sedang akan kita lakukan tahun 2023 ini adalah pembangunan park and ride.
Jadi park and ride ini akan kita lakukan di daerah tentunya untuk menaikkan ridership orang beralih kepada kendaraan transportasi.
Ya, transportasi, jadi park and ride.
Jadi itu pada intinya kan kita melihat di Jakarta ini sarana transportasi publik semakin banyak, semakin baik.
Dan semakin atraktif ya.
Jadi park and ride ini merupakan salah satu untuk mendukung supaya kita juga semakin beralih ke transportasi.
Tapi mengenai hunian ini tadi ada 1,2 juta ya.
Jadi luar biasa.
Kita saat ini juga berada di salah satu proyek yang ditangani oleh Saranajaya di Menara Suasana.
Mungkin bisa cerita sedikit.
Ini Pak Agus, ini di Pondok Kelapa merupakan salah satu daerah yang memang banyak dikelola oleh Saranajaya.
Bisa cerita sedikit apa apa saja yang ditawarkan di sini?
Di kawasan ini adalah kawasan lebih kurang hampir sekitar 2,9 hektar, Ibu.
Dan di sini rencana akan kita bangun menjadi 4 tower.
Dan saat ini alhamdulillah sudah kita implementasikan lebih kurang dua tower.
Dan untuk hunian terjangkaunya sendiri lebih kurang hampir 1.200 unit, Bu, yang ada di lokasi.
200 unit ya. Ini mulai dibangun tahun berapa, Pak?
Ini mulai dibangun di kurun waktu
Untuk yang Menara 1 sudah dibangun di tahun
2019, Ibu. Ini menara kedua.
Ini menara kedua, Bu.
Ini menara kedua ini dibangun kemarin sempat terhenti di pandemi.
Kemudian kita lanjutkan dan ini yang kemarin di bulan September selesai, Bu.
Dan kemudian ada hunian komersilnya juga.
Ini ada lebih kurang sekitar 630.
Unit. Oke, jadi cukup besar ya.
Kira-kira ini baru 2 tower tapi sekarang.
Dan plus ini komersilnya.
Tahun berapa kira-kira rampung?
Untuk yang tower 3 kita canangkan di tahun ini juga, Bu.
ini berbarang ya
Berbarengan dengan Tower 2 yang ada di daerah kita yang lain, di daerah Cilangkap, Jakarta Timur.
Jadi dalam 2 tahun ke depan bisa selesai semua?
Iya, kita harapkan pembangunan ini biasa di kurun waktu antara 18 bulan sampai 20 bulan, Bu, untuk ini.
Jadi kita harapkan nanti pencanangannya adalah di pertengahan Maret nanti.
Nah, udah laku atau belum?
Khususnya Tower 1 bagaimana?
Alhamdulillah cukup lumayan Bu ininya Bu.
Karena ini memang adalah hunian terjangkau, Bu ya.
Dan ini memang harganya juga.
Harga yang memang diminati oleh para konsumen dan bisa terjangkau lah.
Ini di kisaran mungkin kita menjualnya di kisaran antara 400 sampai dengan sekitar untuk yang di komersilnya sekitar.
700-an.
Oke, per ini ya, per ini apartemen kira-kira rata-rata berapa ini?
Beberapa tipikalnya Bu ya.
Ada yang tipe 36, dua kamar tentunya.
Dan ada yang tipe ke satu kamar dan ada yang tipe ke studio juga.
Ada tiga tipikal ini ya.
Dan untuk Tower 2 ini bagaimana kelihatannya sudah?
Cukup lumayan, Bu, ini dari.
Appetite, ada minat dari masyarakat.
Dari bulan September ini sudah hampir sekitar untuk yang komersilnya sudah hampir lebih kurang 236 unit, Bu, kita sudah ter apa,
Jadi nanti di total ada tadi berapa?
Lumayan ya, cukup besar ya.
cukup besar ibu
Dan ini target marketnya siapa siapa saja Pak Agus di Jakarta ini?
Profil dari konsumennya.
Jadi kalau yang di kita untuk yang hunian terjangkau tadi kan jelas Bu, memang ada kriterianya Bu ya.
Maksimal pendapatan adalah 14 juta dan harus KTP DKI dan apa sebagainya.
Tapi kalau untuk yang hunian komersil yang kita siapkan ini memang kita membidik adalah untuk kaum milenial, Bu ya, tentunya ya, itu satu.
Itu harganya berapa biasanya kalau yang
Di kita ini kita menawarkan kisaran harga antara dari 400 sampai 700 tadi Bu, untuk yang komersilnya Bu.
Yang komersil 400 sampai 700.
Dan ini sudah tentunya nanti bisa dengan sistem.
KPA Bu ya dan apa sebagainya, maupun sistem tunai keras, dan ini kita berikan pilihan-pilihan untuk pembayarannya.
Kalau sekarang ini DKI mungkin ya tadi kita kan sebagai pusat dari komersil, pusat dari jasa dan lain sebagainya.
Di sinilah anak-anak tenaga kerja juga semakin banyak lah dan mereka tentu saja membutuhkan hunian.
Bagaimana kalau pasar dari DKI ini khususnya tahun 2023 ini, bagaimana Pak?
Ya, kita masih optimis, Bu ya, artinya untuk segmen pasar yang untuk properti khususnya untuk hunian terjangkau ini adalah memang yang kisaran maksimalnya mungkin sampai dengan angka

800 sampai dengan angka 800 Jadi itu rata-rata dari permintaan.
Kurang dari 1 M.
Iya, kurang dari 1 M, Bu.
Demikian juga untuk yang hunian landed house-nya pun kita juga mengembangkan.
Ada yang nanti di Rorotan itu kita ada klaster yang kita ciptakan khusus tersendiri, memang harga itu di bawah 1 M.
Jadi buat anak-anak muda ya biasanya.
iya betul bu
Belum keluarga lah, mungkin masih.
Atau pasangan muda yang mungkin baru.
Satu anak Ini baru mungkin pekerjaan pertamanya.
Ini saya tertarik ya karena yang namanya industri properti ini kan crowded ya.
Rame ini, kompetisinya cukup banyak sekali.
Ini bagaimana supaya Saranajaya tetap kompetitif, tetap diminati, dan BUMD harus mau tidak mau.
Iya, betul, Bu.
Jadi memang Bu, tentunya tadi masalah lahan di Jakarta ini sudah mulai sulit Bu ya.
Kita mencari lahan yang tentunya dengan harga yang bisa terjangkau dan apa sebagainya.
Dan ini kan naik tiap tahun, ini naik terus nih harga tanah.
Betul sekali, Ibu.
Jadi kita mau alternatif-alternatifnya tentu kita menggandeng mitra-mitra strategis, Bu.
Kita juga mengadakan sinergi dengan BUMN.
Kita juga melakukan sinergi dengan sister company kita yang di sesama BUMD.
Dan juga kita melakukan sinergi juga dengan.
Mitra-mitra dari swasta juga, Bu.
Dan kebetulan yang kita prioritaskan ini adalah yang di trase TOD, Bu.
Jadi ada yang di trase MRT, ada yang di trase LRT dan apa sebagainya.
Kita ada mengembangkan nanti dalam tahun ini ada yang di Lebak Bulus.
Ini transportasi Transportasi massal.
Kemudian yang di Taman Mini itu kita juga langsung interkoneksi tentunya dengan stasiun yang ada di LRT dan apa sebagainya.
Jadi mau tidak mau harus bermitra ya.
Khususnya mendukung dengan ini MRT itu sendiri yang DKI, tapi juga yang nasional ya.
Kementerian siapa siapa saja menjadi mitranya kalau BUMN?
Kita sudah banyak melakukan MOU, Bu, dengan beberapa BUMN, ada dengan Wijaya Karya Gedung.
Ada dengan apa.
Adi Persada Gedung, kemudian Adi Komuter Properti, ACP.
Dan selama ini cukup bagus lah.
Dari tahun ke tahun memang harga tanah di Jakarta dan harga bangunan properti itu.
Terus meningkat karena sempat tahun pas COVID dan juga kalau tidak salah kan tahun ini mungkin agak tahun susah ya, kita menjelang tahun politik.
Dan secara situasi internasional juga kurang bersahabat.
Ada krisis atau resesi ekonomi, bagaimana prospek dari untuk tahun-tahun ke depan ini, Pak?
Dan apa yang disiapkan strateginya?
Itu tadi Bu, kami prinsip tetap optimis Bu ya, dan kita juga sudah menyiapkan tadi.
Rencana bisnis kita 5 tahun ke depan, di situ sudah kita ada milestone kita, mana-mana lokasi akan kita kembangkan dan akan kita develop.
Dan tentunya kita kalau kita kembangkan sendiri mungkin kita mengalami kesulitan di dalam pendanaan dan apa sebagainya.
Kita selalu bersinergi, berkolaborasi tadi dengan tentunya dengan BUMN, dengan sister company kita, dan kemudian dengan mitra swasta tadi.
Backlog itu kan tadi satu.
2 juta ini.
Di seluruh wilayah.
Ada semacam public service obligation ya harus.
Jadi fokus, nah itu berapa persen dari kegiatan Saranajaya memang difokuskan untuk public service ini?
Untuk yang betul-betul membutuhkan hunian.
Jadi memang tadi Bu, karena harga tanah itu tinggi Bu, jadi kita memang fokusnya adalah kita tidak di wilayah timur dan selatan Bu yang kita fokuskan Bu.
Dan untuk di selatan dan timur ini tentunya kita sebisa mungkin kita akan melakukan.
Pembangunan ini adalah di trase TOD tadi, Bu.
Tapi kemudian apabila memang nanti seperti di kawasan ini Bu ya, kita tentunya menyiapkan ada feeder busway Bu ini di sini Bu.
Ini tentunya kita sudah menyiapkan dengan dukungan Pemprov DKI, transportasi massal ini kita siapkan juga untuk ini ya.
Kalau park and ride ini nanti bagaimana cara bekerjanya?
Ya, untuk Park and Ride ini, Bu, kita ada beberapa.
Parknya di mana dan ride-nya ini kan kita MRT kan masih berlangsung ya untuk yang tahap keduanya.
Untuk kebetulan kita sudah ada persediaan tanah kita di dekat stasiun MRT Lebak Bulus ada sekitar.
Ini sedang kita siapkan untuk pembangunan park and ride itu dan sedang dalam tahap perencanaan saat ini.
Terus kemudian kita juga ada di wilayah Cibubur, Jakarta Timur.
Jadi di gerbang-gerbang Jakarta itu tentunya kalau yang di Lebak Bulus tadi tentunya ada MRT.
Kalau yang di Cibubur tadi ada LRT.
Jadi kita harapkan dengan orang akan apa?
Beralih kepada transportasi massal itu.
Kita siapkan lokasi-lokasi untuk mereka menaruh.
Tahun 2022 kita sudah mulai biru lah Bu ya untuk ini ya.
Laporan keuangan kita, meskipun mungkin belum besar, tapi sudah mulai mencatatkan ada suatu laba bersih untuk ininya.
Ini sudah merupakan suatu progres yang luar biasa karena di tahun 2021 kita benar-benar terjun bebas itu.
Kembali ke masalah bukan saja ketersediaan tanah, tapi juga harga yang semakin meningkat. Tapi kita juga lihat di Jakarta ini pemukiman kumuh ya masih ada.
Ada apalagi di tempat-tempat yang istilahnya itu strategis. Nah, ini bagaimana baik dari segi tantangannya, tapi juga ini kan peluang kan. Betul.
Bagaimana Pak Agus untuk memitigasinya? Baik, Bu. Jadi.
Memang salah satu program kita tentunya kan termasuk dalam rencana bisnis kita ini, kita sudah menyiapkan program-program.

Jadi di kawasan sentra primer Tanah Abang ini memang kita berusaha kita mendukung program Pemprov DKI.
Dalam artian menata kawasan.
Bu ya ini ya.
Sekarang kita sudah melakukan.
Di internal kita sudah melakukan pengadaan-pengadaan.
Lahan dan apa sebagainya. Dan tentunya kita juga sedang.
Mencari mitra strategis dalam hal ini.
Untuk membantu kita di dalam.
Melakukan pengembangan kawasan tersebut.
Dan kita harapkan.
Ini Tanah Abang ya khususnya? Iya, untuk Tanah Abang.
Kapan kira-kira akan?
Karena ini sudah lama saya lihat ini.
Betul, memang Ini. Untuk ditata.
Masalahnya memang cukup.
Lumayan besar, Bu ya, di Tanah Abang dan Buku.
Itu apa? Karena ini.
Siapa yang pemilik.
Lahan dan pembebasannya itu lebih ke situ.
Masalahnya atau? Jadi memang di.
Perlu kehati-hatian juga Bu tentunya kita.
Di dalam melakukan pengadaan lahan.
Dan apa sebagainya. Dan ini tentunya kita perlu.
Kita mencari mitra strategis tadi dan juga.
Perlu dukungan dari para stakeholder.
Kita juga lah di dalam kita mengembangkan.
Kawasan ini. Tapi insya Allah kita akan.
Sudah mulai kita.
Dan apa segalanya sudah dalam proses.
Untuk finalisasi semuanya. Iya.
Ini kan salah satu.
Kenapa Saranajaya memiliki.
Masalah ini karena.
Masalah lahan ini.
Siapa yang memilikinya, proses.
Jual belinya dan.
Sertifikatnya dan lain sebagainya. Ini.
Pak Agus. Ini kan.
Kalau di DKI ini kan jungle ya.
Kadang-kadang sertifikatnya juga tidak jelas.
Kepemilikannya dan lain sebagainya.
Ini bagaimana ini?
Cara untuk memitigasinya.
Karena ya kita ketahui lah.
Pembebasan lahan ini sampai sekarang.
Merupakan salah satu.
Tantangan bagi pemerintah untuk membangun.
Infrastruktur kan? Betul, betul.
Jadi kita belajar dari pengalaman yang sudah kita apa kita.
Alamin, Bu, di dalam menghadapi masalah hukum ini?
Kita sudah melakukan seluruh evaluasi proses.
Bisnis tadi kita, Bu. Termasuk SOP pengadaan lahan.
Yang memang menjadi istilahnya jantung kita, Bu. Karena
Bergerak dimulai dari SOP itu sendiri, Bu.
Jadi kita sudah selesai dan moratorium pengadaan.
Lahannya juga sudah kita angkat dan kita.
sebenarnya sudah mulai melakukan pengadaan pengadaan
Lahan lagi. Dan ini sudah kita dari awal.
Akan didampingi oleh aparat penegak hukum, Bu.
Tapi bagaimana mencarinya ini bahwa memastikan.
Bahwa ini lahan ini jelas lah.
Kepemilikannya, sertifikatnya dan.
Dan keasliannya juga ini kan sekarang.
Itu memang yang sangat ini Bu, sangat rawan Bu.
Jadi kita di dalam SOP ini sudah kita mitigasi semuanya, Bu.
Risiko-risiko itu semuanya.
Contohnya apa cara cara apa yang checklistnya yang harus betul-betul.
Memang kalau dulu kita mungkin tidak sertifikat.
Pasti bisa kita bebaskan, Bu. Kalau sekarang.
Kalau sekarang harus wajib.
Dan sertifikatnya harus asli juga.
Kita cek ke BPN dan tentunya kita ada tim.
Di dalam kita internal sendiri dan juga pendampingan dari.
Kejaksaan Tinggi, dari Jaksa Pengacara Negara dan apa sebagainya.
Dan kita juga melakukan.
Appraisalnya juga benar-benar kita lakukan appraisal.
Dan itu menjadi salah satu syarat mutlak kita di dalam kita melakukan pengadilan.
Dan tentunya kita berkoordinasi dengan BPN.
Salah satu kunci utama kita untuk menentukan.
Keabsahan sertifikat itu dan sebagainya.
Prioritas yang tahun 2023 ini tentu saja harus profit dong, Pak.
Tahun 2022 bagaimana?
Dan 2021 jadi keuangan.
Bottom line coba bagaimana kesehatannya?
Memang kita mengalami turbulen yang luar biasa, Bu. Jadi
Lalu kemudian juga tentunya ada masalah hukum tadi.
Di tahun 2022 kita sudah mulai biru lah Bu ya untuk ini ya.
Untuk laporan keuangan kita.
Meskipun mungkin belum besar, tapi sudah mulai mencatatkan.
Ada suatu laba bersih untuk ini ya.
Dan ini sudah merupakan suatu progres yang luar biasa karena.
Di tahun 2021 kita benar-benar terjun bebas itu.
Ada target tertentu tahun ini yang harus dicapai?
Peningkatan berapa persen mungkin?
Kita di tahun 2023 ini kita harapkan kita akan mencapai.
Dengan membangun berapa kalau untuk huniannya dari?
Kita ada beberapa.
Sekarang mungkin stok kita masih ada beberapa.
Di Cilangkap kita juga masih ada.
Lalu kemudian kita ada beberapa proyek proyek yang lain juga.
Dan tentunya dukungan dari pemasukan dari recurring income dan apa sebagainya.
Kita optimis untuk ini, Bu.
Dan bahkan kita nanti di bulan ini juga kami akan melakukan pendidikan.
Dikerjasama dengan Kodam Jaya untuk para pegawai kita.
Kita masukkan untuk melakukan pendidikan dasar lah di sana.
Supaya mereka mempunyai kedisiplinan waktu.
Kemudian rasa tanggung jawab yang bertinggi.
Dan untuk membangun tentunya yang penting adalah kesolidan.
Dari teamwork itu sendiri.
Jadi ini semacam.
CSR-nya juga yang dilakukan oleh Saradraja.
Itu untuk jangka pendek.
Tapi jangka menengah dan panjang ini bagaimana?
Ini kan aset yang dimiliki mau tidak mau kan harus semakin lama.
Kan harus semakin banyak.
Bagaimana ke depannya?
Apalagi karena wilayah DKI ini semakin sempit lah istilahnya.
Jadi di dalam rencana bisnis kita tahun 2023 itu sudah ada milestone kita, Bu.
Jadi di tahun 2023 kita akan mengembangkan beberapa proyek.
Seperti tadi kami sampaikan.
Ada.
Yang ada sampah, Tentunya ada rotan, ada sampah, terus.
Situ Gintung, ada Park and Ride dan apa sebagainya.
Demikian juga di tahun 2024, Bu, tapi tetap kita fokus mendukung program Pemprov DKI tentunya, tetap.
Kita menyediakan hunian-hunian terjangkau dan apa sebagainya.
Demikian juga di milestone di 2025 sampai 2027 kita sudah punya program-program kerja.
Yang tentunya membantu program Pemprov DKI Jakarta.
Dan tentu mengurangi angka backlog yang terjadi di hunian di.

Dari segi membangun sarana dan juga infrastruktur.
Yang dibutuhkan masyarakat DKI ini.
Bagaimana? Apa yang paling dibutuhkan selain hunian ya?
Tentunya itu tadi, Bu.
Jadi kami sampaikan bahwa Jakarta ini memang sampahnya cukup luar biasa, Bu ya.
Dan ini yang kita perlu mendukung Pemprov DKI di dalam menuntaskan.
Untuk menyelesaikan masalah penanganan sampah ini, Bu.
Ini sudah kita lakukan, Bu.
Insya Allah di tahun 2025 ini kita harapkan itu sudah bisa beroperasi.
Bu, terhadap instalasi pengolahan sampah yang kita bangun itu.
Dan juga tentunya tidak apa, kita juga tentunya mendukung program-program yang lainnya.
Seperti tentunya menangani masalah kemacetan tadi dengan membangun park and ride.
Kita tetap optimis ini adalah di tahun 2023 ini kita mulai memasuki fase.
Kita akan merubah bentuk badan hukum kita, Bu, menjadi.
Menjadi Perseroda, Bu.
Jadi memang selama ini kita adalah bentuknya dalam perumda, Bu.
Memang ini adalah BUMD ini bentuk badan hukum yang ada di dalam regulasi yang ada ini kan ada bisa.
Perusahaan daerah, bisa Perumda dan bisa Perseroda.
Nah, Perseroda ini adalah memang kita bisa membuat kita dalam melakukan aktivitas bisnis.
Mungkin lebih lincah, Bu, ya, di dalam kita bisa menghimpun, bisa IPO dan apa sebagainya.
Ujungnya nanti di dalam kita.
Jadi bisa mendapatkan investor.
Lebih leluasa lah gerakannya.
Berarti targetnya juga lebih tinggi dong, Pak.
Kapan kira-kira nanti mau?
Kita insya Allah kita sudah mulai kick off nanti di bulan akhir Januari ini.
Dan diharapkan di bulan Februari 2024 kita sudah.
Tentunya dengan persetujuan Pak Gubernur dan tentunya berserta seluruh dan Dewan dan DPRD.
Insya Allah kita akan bisa.
Jadi apa apa saja yang harus disiapkan?
Dan kepemilikannya itu bagaimana? Tidak berubah ini masih.
Tidak berubah, tetap milik Pemprov.
tapi kan orang nanti bisa beli saham gitu
Tapi nanti setelah kita tentunya melalui tahapan, Bu, ya.
Bahwa sekarang ini kita tentunya masih menjadi perusahaan yang belum TBK.
Tadi pada saat nanti itu kita launching untuk go public.
Sudah menjadi perusahaan terbuka.
Kapan gitu? Tahun ini bisa ke?
tahun dua ribu dua puluh empat baru berubah menjadi
perserodanya tahun dua ribu dua puluh empat
2024. Jadi setelah itu mungkin bisa IPO, orang bisa.
Tapi berarti mau tidak harus betul-betul sehat.
Dari segi keuangannya, dari governance-nya harus betul-betul transparan.
Persyaratan utama itu Bu untuk bisa kita melakukan go public dan apa sebagainya.
Iya, dan juga harga sahamnya juga harus mencerminkan kan ini. Betul.
Untuk yang pembangunan nanti untuk yang.
Ke depannya, Bu, di dalam rencana bisnis kita ini memang kita melihat bahwa kita harus mulai arah ke arah go green, Bu.
ini sudah kita canangkan di dalam rencana bisnis kita tahun dua ribu dua puluh dua
Nah, untuk ini.
Iya, betul, Bu.
Di setiap setiap proyek kita, Bu, kita cukup patuh, Bu.
Ruang publik itu kita siapkan, Bu, semuanya, Bu, tentunya.
Ya, artinya tentunya di dalam kita membangun suatu kawasan sudah ditetapkan tentunya, Bu.
Yang mana menjadi peruntukan komersil, mana menjadi peruntukan fasos fasum dan apa sebagainya, Bu.
Ini selalu kita patuhi, Bu, dan kita juga selalu memenuhi seluruh kebutuhan yang ada di dalam.
Regulasi dalam kita membangun suatu kawasan, Bu ini.
Dan tata kelolanya harus memang betul-betul sesuai.
Apalagi di sini kan salah satu yang menjadi masalah itu adalah banjir.
Nah, karena banjir itu kita selalu menggunakan air tanah kita sendiri.
Jadi semua orang mungkin bangun, nah mereka bangun sumur.
Ini bagaimana? Karena infrastruktur inilah yang nanti menentukan seberapa.
Iya, betul, Bu.
Sebenarnya kalau kita bisa mengembangkan kawasan ini tentunya sudah sesuai dengan.
Bukan yang ditetapkan, Bu.
Proporsionalnya dan kemudian prosentase itu rasio-rasio itu dipenuhi semuanya, Bu.
Ini sebenarnya bisa kita kendalikan, Bu, ya.
Artinya dalam rumah, artinya tidak melalui suatu.
Ini istilah tidak betonisasi semuanya lah.
Ininya. Jadi ada mana yang hijau, mana yang hijau, mana yang menjadi vasos fasum dan mana yang menjadi fasum itu kita penuhi.
Dan alhamdulillah kita termasuk salah satu BMB yang kita sekarang ini sedang membenahi.
Terkait fasos fasomita yang belum apa.
Yang masa-masa lalu yang masih belum diserahkan.
Akan yang sedang kita realisasikan. Iya.
Depannya tuntutan untuk climate change.
Memitigasi perubahan iklim.
Dan Jakarta kalau setahu saya itu kan mimpinya harus jadi kota yang sustainable.
Kota yang hijau dan lain sebagainya.
Ini semua sudah terintegrasi dalam master plan-nya Pak. Iya.
Dalam membangun ya atau mengelola properti. Iya.
Sudah kita lakukan semuanya, Bu.
Mungkin dilihat ini udah hijaunya udah kita penuhi semuanya, Bu.
Tapi dan harus ini hemat energi, bangunannya juga harus green. Itu.
Sudah.
Jadi untuk yang pembangunan nanti untuk yang ke depannya, Bu.
Di dalam rencana bisnis kita ini memang kita melihat bahwa kita harus mulai.
Arah ke arah go green, Bu, untuk ininya, Bu. Ini sudah.
ini sudah kita canangkan di dalam rencana bisnis kita tahun dua ribu dua puluh
Sampai 2027 sudah ada. Apa?
Milestone roadmapnya sudah ada, Bu.
Apa sih yang dicari? Ini kan harus kompetitif.
Banyak sekali tawaran yang hunian sini, apartemen sini.
Dengan harganya juga yang menggiurkan.
Dengan cara bayarnya.
Apakah itu lewat kredit dari bank ataupun cicil dan lain sebagainya.
Apa yang inovasi mau tidak mau harus dilakukan?
Jadi memang kunci utama itu tentunya kita adalah terutama adalah purna jual dan apa sebagainya itu kita perhatikan sekali, Bu.
Terutama banyak keluhan-keluhan dari konsumen dan apa sebagainya.
apa biasanya sama ini
Keluhan konsumen macam-macam ini, Bu, biasanya, Bu.
Terkait masalah fasilitas dan.
Kualitas bangunannya nggak memadai.
Ini benar-benar kita keluhan sekecil apa pun biasanya langsung kita respon Bu untuk ininya.
Ini menjadi benar-benar kita bangun, ini adalah kita bangun bahwa kita menjadikan merupakan bagian dari pelayanan masyarakat untuk ini ya.
Ini kita sampaikan di dalam kepada tentunya kepada para pegawai kami, Bu, untuk segera dapat segera, istilahnya kita harus jemput bola lah.
Jangan sampai mereka ada keluhan-keluhan yang memang tidak tertangani dan apa sebagainya.
Karena kalau membeli apartemen itu biasanya di situ banyak sekali.
banyak sekali kos kos yang lainnya
Ada pengelolaan lingkungannya, ada sinking fundnya, ada macam macamnya.
Dan yang pentingnya lagi tentunya adalah masalah tadi Bu ya, tadi masalah kenyamanan, lalu kemudian masalah keamanan.
Keamanan ini dalam artian terkait masalah dokumennya dan apa sebagainya.
Itu tepat waktu, itu tidak Tepat waktu.
Ini alhamdulillah untuk yang tower pertama, Bu, dari 780 unit itu sudah kita selesaikan semua.
Sekarang mereka tinggal.
Menandatangani akta jual beli sudah kita langsung serahkan.
Tapi pernah nggak misalnya masalah yang di Sarana Jaya?
Karena sering kita lihat ini apartemen dibangun kemudian akhirnya macet ya kan.
Dan tidak diteruskan dan akhirnya menjadi ya kita banyaklah contoh-contohnya.
Nah, ini selama ini bagaimana?
Kita kebetulan belum, alhamdulillah belum pernah mengalami.
Kita belum kita tidak menjalankan, tidak mengalami, belum mengalami hal seperti itu.
Tapi malah kita mungkin kalau orang konsumen lain menunggu.
Mungkin sampai Ya, bisa sampai 10 tahun.
Di kita cukup mungkin paling lama Bu itu sekitar selesai pembangunan.
Dari selesai pembangunan tentunya ya.
Ini lebih kurang sekitar satu tahunan, Bu, itu.
Sudah selesai, Bu.
Karena ini semua apa sudah ada ini.
Iya, memang kita urus semuanya, Bu.
Mulai dari kalau mungkin sertifikat hak milik satuan rumah susun tentu harus ada pertelaan dan apa sebagainya.
Ini benar-benar kita fokuskan untuk penyelesaian.
Karena ini menyangkut.
Kenyamanan tadi Bu ya, dan keamanan lah.
Mereka sudah mengeluarkan uang ya tentunya harus kita jamin untuk ini sertifikasi dan kepemilikannya dan apa sebagainya.
Jadi ada harus memiliki kelebihan lah.
Apalagi dari segi fasilitas bagaimana?
Karena sekarang kan tuntutan apalagi anak muda mereka.
Fasilitas itu ya kadang-kadang nggak apa-apa lah huniannya kecil, tapi yang lain-lainnya.
Nah, ini harus kompetitif kan dan harus inovatif.
Fasilitas mungkin bisa Ibu lihat, Bu, kalau di khusus lokasi ini mungkin dari dengan angka seperti saya sampaikan tadi.
Mungkin maksimal di kisaran 700-an itu.
Kita sudah siapkan kolam renang, Bu.
Ada swimming pool, lalu kemudian ada transportasi massalnya juga kita siapkan juga.
Dan ini langsung terinterkoneksi ke busway, Bu.
Ini adalah tujuannya di Cawang, Bu.
Ada hub besar kan di sana, Bu, tentunya.
Nah, itu mereka bisa langsung tentunya langsung bisa beralih lagi ke mau melanjutkan ke mana transportasi massalnya.
Terus tentunya yang paling tidak kalah pentingnya juga kita terkait masalah kebersihan dan apa sebagainya.
Kita jaga betul.
Dari semua aset yang dimiliki, yang paling lukratif, yang paling menguntungkan dan paling sukses ya.
Sukses story-nya Saranajaya selama perusahaan ini ada itu kira-kira yang mana?
Hampir semuanya ada success story yang beda-beda, Bu, ya.
Tapi mungkin kalau untuk yang paling cukup bisa dibanggakan itulah Atrium Senen.
Itu adalah penataan kawasan kumuh dan itu adalah superblok pertama di Jakarta, Bu, ini.
Dan sampai sekarang masih.
Iya, masih eksis, Bu. Ya.
Dan kalau kita lihat pertumbuhan ini harga tanah dan properti di situ sudah.
Luar biasa.
luar biasa ya
Benar-benar di tengah Jakarta betul itu.
Jadi investasi dalam properti itu menurut Pak Agus itu masih salah satu yang bagus untuk di.
Artinya yang dianggap paling stabil lah menurut hemat kami.
Yang membeli khusus untuk investasi saja, untuk tidak dihuni itu diakomodir juga oleh DKI yang khusus untuk komersial?
Ada berapa persen?
Kan banyak kan sekarang orang biasanya beli apartemen untuk investasi atau untuk dijual lagi dan untuk mendapatkan keuntungan.
Di kita memang tidak melihat sampai sejauh itu, Bu.
Tapi artinya bahwa hunian-hunian yang kita siapkan ini rata-rata sih okupansi rate-nya cukup bagus.
Occupancy-nya cukup tinggi.
Cukup tinggi.
Persenan begitu. Oke. Iya. Dan rata-rata yang laku tadi harga.
Kalau belinya misalnya waktu dulu antara 400 sama 700, tahun depan kira-kira naiknya berapa persen ini Pak Agus?
Ini karena orang.
Ini suatu pertanyaan yang inilah bagi seorang yang ingin membeli.
Tapi sebagai seorang pimpinan yang paling menantang dari semua ini apa? Iya.
Yang paling menantang tentunya adalah kita adalah menyelesaikan masalah-masalah hukum tadi, Bu.
Dan tentunya adalah membuat kembali perusahaan itu sehat, Bu.
Itu yang penting, Bu.
Karena memang itu turbulen yang luar biasa bagi kami keluarga besar Saranajaya.
Tapi insya Allah ke depannya hal tersebut tidak akan terulang kembali.
Dan semakin pulih lagi citranya.
Karena ini juga istilahnya milik masyarakat DKI, milik Provinsi DKI.
Jadi semua mata juga tertuju dan semoga semua bisa diimplementasikan dengan baik.
Pak Agus, ini tanggung jawab yang besar.
Tentu saja dan harus menjadi role model.
Dalam melakukan pengelolaan yang bersih dan transparan dan juga akuntabel.
Pak Agus, terima kasih banyak.
Sehat selalu ya.
Stres kan? Enggak.
Iya, Ibu, siap.
Sekali lagi selamat tahun baru dan semoga tahun 2023 ini juga merupakan tahun kebangkitan dari pembangunan Saranajaya itu sendiri.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda dan jangan lupa acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi terima kasih.